Saya secara pribadi sangat meyakininya, yaitu adalah kesetaraan.
Bahwa dari ribuan karyawan karyawati Tempo Scan Group.
Semua memiliki kesempatan yang sama untuk berkembang, berkarir di Temposcan.
Tanpa harus memperhatikan, oke, dari ras apa, dari suku apa, dari agama apa, keluarga kaya, keluarga miskin, enggak.